Kamu mau ke mana, sayang? Kamu tenang dulu ya. Kamu harus sabar. Biarkan mereka menyelesaikan makannya. Kalau mereka marah,
Dan kantong berisi perhiasan itu nggak jatuh ke tangan kita, kita nggak akan pernah kaya.
Kita akan miskin terus ya. Iya, tapi kok dia lama banget sih makannya. Baru kali ini kita dikerjain sama.
Untuk menyambut tamu kita yang telah menyelamatkan anak saya Bulgur.
Sekarang kita merayakan makan bersama dengan apa adanya.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih sama kamu.
Kamu mau membebaskan dengan tulus dan ikhlas anak kami.
Sebagai wujud terima kasih kami, kami bawakan bekal timun suri untukmu.
Maafin aku ya telah membuat kamu marah dan terima kasih kamu telah menolong aku.
Maaf, saya minta tolong bagaimana cara keluar dari sini ya?
Jangan khawatir, itu adalah perbatasan dunia lain.
Kalau kamu berjalan menembus dinding itu, kamu akan sampai di tempat tujuan kamu yang inginkan. Baiklah, terima kasih. Selamat jalan.
Kembali ke rumahmu ya. Nanti ke sini lagi ya, Raras, kita main lagi.
Ngadepin ibu tiri kamu karena cuma bawa kantong kain.
Tapi sudah, kamu tenang aja. Kalau mereka macam-macam, aku yang ngadepin. Ayo pulang, perutku udah.
Raras, kamu ke mana aja? Katanya kamu hilang. Hilang? Ah.
Kemarin saya pergi jauh terus saya nggak tahu arah mau pulang.
Oh, syukurlah kalau selamat. Selama kamu pergi, saudara dan ibu tiri kamu pada sibuk tuh ngurusin cucian yang numpuk.
Iya, mereka jadi sering berantem.
Udah ya, Ibu mau ke pasar dulu.
Rasain, emangnya gampang apa nyuci baju?
Laras. Bu, Ibu.
Bangun, Bu. Cepet, Bu, bangun.
bu bangun bu
Ibu lagi tidur juga kamu ganggu, ada apa? Laras pulang, Bu. Laras pulang? Emangnya dia udah
Ngedapetin cincin emas kamu. Kamu salah lihat kali, sayang. Ya udah, ibu tidur lagi ya. Bu, Bu, Bu, bangun, Bu.
Sekar nggak salah lihat, Bu. Ibu bangun aja deh. Ayo, Bu. Iya.
Hei, ngapain kamu pulang? Emangnya kamu udah temukan cincinnya Sekar, ha?
Aku.
Sialan. Tunggu dulu. Oh, rupanya kamu bisa bicara ya. Makanya jangan suka main rebut. Kami akan.
Berikan kantong ini asal kalian mau nyiapin sarapan pagi yang enak-enak dulu buat kami.
Nggak mau ya udah, kami juga nggak akan ngasih kantong berisi perhiasan.
Sama kalian. Ayo Raras, kita pergi dari sini. Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu. Baik, kami akan.
Makanan sudah tersedia. Sekarang.
Kantong berisi perhiasan itu. Eh, tunggu dulu. Masih ada yang kurang.
Semua makanan ini cuma buat Raras. Untukku.
Mana? Buatin susu aja deh. Apa? Susu? Ya kalau nggak mau ya udah. Ya sudah.
Tapi ingat, ditaruh di piring yang bersih ya.
Sopan ya, biar kami makan dulu.
Nanti pasti akan kami kasih. Sudah sana, kita makan di kototing.
Kalau mereka marah dan
Kita nggak akan pernah kaya, nak. Kita akan miskin terus.
Iya, tapi kok dia lama banget sih makannya.
Baru kali ini kita dikerjain sama kucing.
Kamu nggak usah banyak ngomong.
Oh, jadi kamu bohongin ibu ya?
Terima kasih ya.
Kamu bukan gantiin cincin aku yang hilang.
Tapi juga ngasih perhiasan yang lain.
Oh iya, aku juga punya hadiah buat kamu.
Kok kita malah ke sini? Mana hadiahnya?
Tumpukan baju yang harus kamu setrika.
ayo cepat kerjakan
Ayo cepat kerjakan.
ayo cepat kerjakan
ayo cepat kerjakan
Hmm.
Dasar, sekali jahat tetap aja jahat.
Padahal aku udah ngantuk. Semalaman aku nggak tidur.
Tenang, Raras. Aku yang akan membereskannya.
Kamu tidur aja. Kamu yakin?
Aja semuanya sama aku.
Udah, kamu tidur. Nanti.
Selesai, aku bangunin deh. Sana tidur.
Ini baju.
Gimana ya?
nanti kalau udah selesai aku bangunin deh
Sampai jumpa.